Dilahap oleh lautan. Wilayah Kelurahan Bandengan secara administrasi berada di Kota Pekalongan.
Kan sebagai kepala negara yang pengen kondusivitas, apalagi masih di zaman beliau menjadi presiden.
Debris, and we've analysed that.
Karena kasiannya tuh yang ibaratnya tim bench yang jarang main.
Nah itu ceritanya gimana tuh, lu ketemu di final, lu dua-duanya kepilih ke DBL All Star, itu perasaan emak bapak lu gimana nih? Ini anak gua.
Dan menempatkan mereka kembali ke balik jeruji besi.
Kan tadinya kan nggak bisa ngepang, nggak bisa ngambil barang.
Dia bilang, Jin, gue lagi mau buat tim nih. Hah, tim apaan? Gue bilang.
Apalagi yang nggak dengar, apalagi yang nggak lihat kalau ikut berkompetisi.
Iya, jadi dia lebih godek-godek terus kick out, keluar buat ya rusuhin defense-nya aja lah.
Nah, setelah dia mengalami infeksi ini,
Kota terbesar kedua di Sumatera Barat ini juga pernah menjadi ibu kota.
Jadi mereka lebih lama bisa menikmati wisata di sini.
Mudah-mudahan ada kerendahan hati lah, soalnya kan itu kan semua kan apa ya, mengacu kepada pemerintah juga kan.
Ya, untuk hari ini hanya teguran.
Ya, 7.000 sampai 8.000 ton per hari.
Akan memasuki musim kemarau.
Pasti uang beredar pasti bergerak naik.
Berarti episode yang paling ditunggu-tunggu oleh hari ini, Bu ya.